Pihak Universitas Lampung belum dapat menentukan nasib mahasiswa baru.
Yang diterima melalui jalur mandiri terkait kasus suap yang menjerat Rektor Universitas Lampung Unila Karomani.
Unila baru akan mengambil keputusan soal administrasi penerimaan mahasiswa baru setelah adanya pelaksana tugas rektor.
Yang akan diputuskan Kementerian Pendidikan Kebudayaan dan Ristek.
Hal ini disampaikan pihak Universitas Lampung dalam konferensi pers di ruang sidang gedung Rektorat Minggu sore.
Dalam konferensi pers ini, sejumlah pejabat universitas yang sempat diperiksa di Gedung Merah Putih KPK.
Hadir di antaranya Wakil Rektor 2 dan 4, Dekan, Direktur Pasca Sarjana, dan Kepala Biro.
Sebelumnya mereka melakukan rapat tertutup terkait pasca ditetapkannya Rektor Universitas Lampung Karomani
Wakil Rektor 1 Heryadi, dan Ketua Senat Universitas Muhammad Basri sebagai tersangka kasus korupsi oleh KPK.
Pihak universitas mengaku telah melakukan proses penerimaan mahasiswa baru melalui jalur mandiri sesuai SOP.
Meski begitu, Universitas Lampung mengakui sistem penerimaan mahasiswa jalur mandiri di sejumlah fakultas kurang transparan. Untuk passing grade-nya satu banding berapa, Pak, kalau untuk jalur mandirinya? Untuk kedokteran? Memang kalau kedokteran ini yang peminatnya itu di angka 800-an, sementara yang terima itu mungkin sekitar kurang dari 100. Memang keketatannya luar biasa, barangkali juga menyebabkan orang mengambil jalan singkat.
Seperti itu, tidak berkompetisi secara fair seperti itu. Pihak universitas juga menyampaikan pesan permohonan maaf ke Romani kepada seluruh civitas akademika Unila.
Pesan ini juga ditujukan untuk semua masyarakat Lampung atas peristiwa yang menimpa Karomani dan dua pejabat rektorat lainnya.
Permohonan maaf kepada Sivitas Akademika Unila dan masyarakat Lampung.
Atas musibah ini. Walau.
Pun rektornya telah tersandung kasus suap penerimaan mahasiswa baru.
Unila akan tetap menerima mahasiswa baru melalui jalur ini untuk Fakultas Kedokteran.
Minimnya jumlah dokter di Provinsi Lampung menjadi alasan pihak Universitas Lampung tetap mengadakan jalur mandiri tersebut.